Pada tingkat kepercayaan publik yang sempat menjadi salah satu peringkat tertinggi untuk APH.
Namun karena ada peristiwa FS dan juga beberapa kasus yang kemudian berdampak kepada persepsi negatif.
Maka saat ini tingkat kepercayaan publik terhadap Polri menjadi rendah.
Oleh karena itu, arahan dari beliau jelas dan tegas bahwa kami semua harus solid untuk bersama-sama berjuang melakukan apa yang menjadi tugas pokok fungsi kami.
Pelayan masyarakat, responsif terhadap apa yang menjadi keluhan masyarakat.
Respon cepat dan kita memiliki sense of crisis di tengah situasi yang sulit ini.
Sehingga kita bisa melakukan upaya-upaya harkamtibmas dan penegakan hukum.
Seperti apa yang diharapkan.
Oleh masyarakat. Tentunya kita semua juga sepakat bahwa hal-hal yang sifatnya bisa menurunkan tingkat kepercayaan publik.
Terkait dengan gaya hidup, hal-hal yang bersifat pelanggaran, tentunya ini menjadi arahan dari Bapak Presiden.
Dan kami akan tindak lanjuti untuk melakukan langkah-langkah dan tindakan tegas. Termasuk juga tentunya pemberantasan judi online, pemberantasan narkoba, dan
Dan semuanya tentunya menjadi bagian yang harus terus-menerus kita laksanakan.
Penguatan terkait dengan soliditas untuk mengawal dan melakukan langkah-langkah terkait dengan tugas pokok fungsi kami.
Dan juga mengawal kebijakan pemerintah, soliditas dengan TNI untuk menjaga stabilitas keamanan.
Apalagi kita menghadapi situasi tahun politik, dan tentunya bagaimana kita melakukan tindakan tegas terhadap hal-hal yang bisa berdampak.
Terhadap perpecahan, terhadap hal-hal yang bersifat polarisasi, terhadap hal-hal yang mengganggu kehidupan masyarakat yang saat ini sedang sulit.
Oleh karena itu tentunya ini menjadi.
Kebijakan dan akan kita tindak lanjuti.
Selanjutnya, kami akan terus melaksanakan program transformasi menuju Polri yang presisi.
Tentunya dengan hal-hal yang lebih mudah, sehingga bisa dilaksanakan oleh seluruh anggota, soliditas, saling mengingatkan.
Antar anggota menjadi contoh, memiliki sense of crisis, sehingga kemudian apa yang dilakukan oleh Polri betul-betul bisa mengembalikan kepercayaan publik, kita bisa mengembalikan apa yang
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Baik, jadi setelah ini nanti kami akan rilis khusus terkait dengan masalah TM dan ini merupakan.
Bagian dari komitmen kami untuk menindak tegas terkait dengan masalah hal-hal yang tadi disampaikan oleh Bapak Presiden.
Dan juga komitmen kami untuk melakukan bersih-bersih di institusi Polri.

Jadi setelah ini kita akan menindaklanjuti, menjabarkan apa yang menjadi arahan dan kebijakan Bapak Presiden.
Sehingga seluruh anggota mulai dari pangkat terbawah.
Bawah, khususnya para pelaksana di lapangan, kemudian paham, mengerti, dan mereka tinggal melaksanakan.
Ya, baru saja kita menyaksikan konferensi pers Kapolri dari Istana Kepresidenan.
Terkait pemanggilan oleh Presiden beberapa saat yang lalu.
Dan Kapolri tadi menyebut beberapa hal yang menjadi perhatian Presiden terhadap Polri.
Selain memang kepercayaan publik yang rendah, Kapolri juga diminta untuk lebih solid.
Bersama berjuang melakukan tugas pokok sebagai pelindung pengayom masyarakat.
Serta responsif terhadap keluhan masyarakat sehingga bisa melakukan penegakan hukum dengan lebih baik lagi.
Kapolri juga diminta untuk mencegah hal-hal yang bisa menurunkan kepercayaan publik.
Serta tegas dan tegas kepada judi online, narkoba, serta hal-hal yang meresahkan masyarakat.
Kapolri juga diminta untuk mengawal pemerintah.
Daerah dalam kondisi global yang serba sulit. Juga solid dengan TNI mengawal stabilitas keamanan terutama pada tahun politik.